Ini lebih karena memang adanya peristiwa politik dan peperangan di sana.
Tapi saat Daniel bermain ini menurut gue kepingannya Rans akan lebih lengkap gitu.